Sebelumnya Komisi Pemberantasan Korupsi meluruskan informasi yang beredar di sejumlah media.
Terkait pemblokiran yang dilakukan KPK kepada rekening tersangka kasus dugaan penetapan anggota DPR RI Harun Masiku.
Menurut pelaksana tugas juru bicara KPK Ali Fikri, dalam kasus dugaan suap menyuap ini,
KPK hanya memblokir rekening Wahyu Setiawan, mantan komisioner KPU.
Tersangka penyelenggara negara yang diduga berperan sebagai penerima suap.
Ali menegaskan KPK tidak memblokir rekening Harun Masiku, tersangka pemberi suap.
Menurut Ali, hal ini dilakukan karena dalam konstruksi perkara kasus ini.
Uang suap sudah diberikan dari pihak Harun Masiku kepada Wahyu Setiawan.
Bahkan menurut Ali, uang yang masih berada di tangan orang kepercayaan Wahyu ini telah disita oleh KPK sebagai barang bukti.
Dalam kasus ini, KPK menduga Harun Masiku menyuap mantan komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Untuk memuluskan langkah Harun menjadi anggota DPR RI.
Melalui mekanisme pergantian antar waktu.
Tentu terkait dengan ini, yang saya jelaskan semalam itu adalah keseluruhan dari perkara ini.
Bagaimana kemudian penyidik tentunya sudah melakukan tindakan tindakan hukum terkait dengan pengaman aset dan sebagainya.
Nah, tetapi begini, antara pemberi dan penerima ini kan berbeda.
Kalau pemberi sudah selesai, uangnya sudah beralih, tentunya kan tidak dilakukan upaya pemblokiran.
Tetapi kalau penerima, karena uangnya sudah beralih dari rekening,
Yang diblokir adalah tentunya adalah rekening.
Penerima. Ya, jadi perlu diluruskan itu bahwa upaya-upaya tindakan pengamanan aset adalah kepada si